Tumben Jak lu baru kelihatan. Ya kan ojek ngojek. Ini juga baru.
Iya, orangnya udah nungguin, Bang.
Ya udah, pulang aja.
Biar saya ngunci ntar.
Habis? Belum, tinggal dikit.
Kalau tinggal dikit lo kasih aja bocah-bocah di sini.
Kalau ada bocahnya mah gue kasih.
Waalaikumsalam. Ngapa lu? Nggak apa-apa, cuman pusing aja.
Yang kemarin gua lu ajak kagak mau. Ulu.
Saya tak lagi pusing.
Gak kuat jalan.
Udah sono lu rebahan, tidur.
Udah gue pamit.
Ada sisa sedikit.
Waduh, pasti anak-anak pada seneng ya, Pak.
Ya, asal jangan keterusan aja.
Boleh, boleh, mah.
Gado-gadonya masih ada?
Sayurannya ada, tapi bumbunya habis.
Belum digiling lagi.
Tadi kan Mama bikin bumbunya dikit.
Terus yang beli hari ini banyak, jadi habis.
Terus papa makan apaan?
Mama gorengin telur ya.
Mah, bisa nggak makannya selain telur?
Telur pakai sayurannya gado-gado.
Lah, ngomong-ngomong aja.
Kong, tolong bantuin Ale pindahin meja belajar yuk.
Alia kan bisa dorong sendiri.
Gue ke dalam dulu ya.
Ya udah, lo urusin dah.
Apa maunya cucu lo?
Tumben, Jak, lu baru kelihatan.
Ini juga baru nganter pesanan kue.
Ya, baru pesen kopi, belum juga diminum.
Gak apa, ngopi dulu aja, nggak buru-buru kok.
Im, lu kagak ngajak-ngajak gue nemuin si Mae.
Tadi juga si Odi bilang begitu.
Cuman gue mau ngelakuinnya sendirian.
Berarti lu kagak butuh gua lagi.
Bukan begitu, Rod.
Gua masih butuh lo buat tukar pikiran.
Bukan begitu bagaimana?
Gue belum benar-benar bisa lancar, Rod.
Kan tadi lu udah ngobrol.
Rod, itu kan cuma basa-basi doang.
Gua masih bingung, Rod.
Lu maunya bagaimana?
Sebenarnya gue pengen ngomong lama, Rod, sama si Mai.
Sambil nyampein perasaan gue.
Tapi belum bisa.
Lama dong, Rod.
Kalau pelan-pelan mah.
Buru-buru tapi ditolak.
Jangan sampai ditolak.
Makan lepet hambar rasanya.
Kalau pengen dapet.
Bang Ojak gak marah kan?
Ngopinya jadi sebentar.
Iya, Laras gak enak aja.
Baru ngopi sedikit udah ditinggal.
Udah gak usah dipikirin.
Lagian ditinggalnya kan juga nyari duit.
Makasih ya, Bang.
Jadi gue enaknya bagaimana nih, Rod?
Lu cocok sama si Mae?
Lah, kalau kata emang cocok, kenapa lu maju mundur?
Si Mai kan baru pisah, Rod.
Jadi gua mana tahu perasaan dia sekarang.
Waktu itu dia pisah sama demenannya itu.
Mana gua tahu sih, Rod. Ah.
Macem-macem aja kan gua udah lama kagak nemuin si Mai.
Iya ya, waktu lu lagi demenin si Citra ya?
Erot, masalah itu kagak usah dibahas.
Lagi.
Pohon sagu bentuknya lurus.
Lu kagak usah ragu.
Samperin aja terus.
Makasih, Bang Ojak.
Kamu lagi apa, Jak?
Masya Allah, Jack.
Jangan kau kotori.
Gua.
Kagak mikir macem-macem.
Masya.
Masya Allah, Pak.
Ya udah tuh, entis pulang sekarang.
Bapak saya di rumah kepalanya pusing, Jak.
Saya pulang duluan ya.
Atuh, Pak.
Masya Allah, Pak.
Bapak teh salah makan.
Terus kenapa atuh?
Bapak tadi makan sop kambing.

Bapak teh jangan makan sop kambing.
Udah wafat.
Pengen pisan.
Atuh, Tis.
Tis juga kan udah bilang, Pak.
Kolesterol bapak teh suka tinggi.
Jadi jangan makan kambing.
Terus bapak teh jangan diomelin terus.
Bapak teh lagi pusing.